Kita beralih ke informasi kuota haji.
Kabar gembira untuk calon jamaah haji.
Di tahun 2017 ini, kuota haji Indonesia akan ditambah.
Hal ini juga berdampak pada kuota haji di Jawa Timur.
Yang sebelumnya sebanyak 28.000 menjadi 35.000 orang.
Indonesia merupakan negara yang mayoritas penduduknya beragama Islam.
Tak heran jumlah jamaah haji asal Indonesia merupakan yang terbesar.
Para calon haji pun harus rela menunggu hingga bertahun-tahun untuk berangkat ke Tanah Suci.
Salah satunya Ilyas, warga Surabaya yang sudah puluhan tahun menanti untuk berangkat ke Tanah Suci Mekah.
Tahun 2017, pria berusia 66 tahun ini akan berangkat bersama sang istri, Jamaiyah, setelah mendaftar 7 tahun lalu.
Ilyas dan istri awalnya dijadwalkan berangkat tahun 2000.
Namun beruntung, ia dapat berangkat satu tahun lebih cepat karena ada penambahan kuota haji.
Ilyas sudah siap secara mental dan fisik, namun masih memikirkan uang saku untuk dibawa ke Tanah Suci.
Yang terpenting finansialnya.
Ini yang belum, mungkin insya Allah nanti ada saudara-saudara yang nyumbang saya gitu.
Saya mengharapkan itu.
Tahun 2016 lalu, kuota haji Indonesia sebesar
168 ribu orang.
Sementara di tahun 2017 ini naik menjadi 221 ribu orang.
Selain tambahan kuota hasil perundingan sebanyak 10.000 orang,
Kuota bertambah juga karena kebijakan Arab Saudi seiring selesainya proyek perluasan Masjidil Haram di Mekah.
Dari total 64 kloter, kini menjadi 84 kloter yang terdiri atas
Tahun lalu, kuota haji di Jawa Timur hanya sebanyak 28.600 orang.
Prioritas jamaah haji yang diberangkatkan untuk penambahan kuota adalah yang berusia lanjut dan belum pernah pergi haji.
Saya kira yang paling prinsip adalah satu,
Dengan mensikapi tambahnya kuota haji ini.
Sudah barang tentu akan bertambah pula persiapan kita baik dari unsur SDM atau panitia.
Juga persiapan dari akomodasi, yaitu layanan di asrama haji.
Kementerian Agama Jawa Timur juga melakukan antisipasi agar tidak ada lagi persoalan paspor haji yang terlambat.
Menurut jadwal dari Kementerian Agama Jawa Timur,
Keberangkatan kloter pertama Jawa Timur akan dilaksanakan pada 28 Juli 2017 mendatang.